Anterin Mas Adi ke depan ya.
Waalaikumsalam. Mau ke mana lu?
Beli mie instan lagi ya?
Rumah tangga tuh bukannya camping.
Lumayan, bisa buat ditabung.
Gue bisa bayar kontrakan.
Lo berdua gak usah minjemin gue duit.
Tapi penumpang yang itu buat gue.
Kita tuh berarti.
Kebetulan ada dua.
Oh, ini Mas Adi.
Mas Adi ini pacarku.
Yang kuliah di luar kota.
Nah, baru kali ini bisa nganterin aku.
Kok pada diem?
Kalau gitu Mas Adi sama Mas Pur ya.
aku sama tanti setaknya
Mas, pelan-pelan aja.
Kalau barang bawaannya segini banyak.
Yang kagak ada lagi pada narik semua.
Ya udah, kamu sendiri aja.
Bayarannya double ya.
Kan kamunya sendiri.
Ya kan harusnya berdua.
Ya kalau gitu temennya mana?
nanti jam lima jemput lagi ya
Mas Pur.
Buat saya aja.
Abang baru belajar motor.
Kok udah ngojek sih, Bang?
Eh, elah, Bu.
Saya mau bawa motor udah hatam, Bu.
Ya, tapi kenapa jalannya belok-belok begini, Bang?
Saya nggak bisa lihat gara-gara begini.
Kok jam segini Bunga juga belum pulang ya, Pak?
Kok jawabannya cuman hmm?
Ya pertanyaannya itu kan panjang.
Jadi jawabannya juga panjang.
Bunga itu jam segini belum pulang.
Mungkin ada PR.
Terus belajar bersama.
Kalau belajar bersama.
Bapak itu kan janji mau ngasih uang buat tur ke Jogja.
Bapak kan udah siapkan uangnya di amplop.
Udah deh, Bu.
Nggak usah kebanyakan khawatir.
Menurut ilmu psikologi yang Bapak ajarkan.
Bapak itu kan ngajarin sosiologi.
Yang Bapak pikirin itu sekarang.
Kita kan sama-sama tuh nggak ikut tur ke Jogja.
Marahannya udahan ya.
Mending lu balik aja.
Gue antar balik.
Kalau gitu baliknya ntaran aja.
Mas Pur.
Anterin Mas Adi ke depan ya.
Mau ke mana lo?
Mau ke warung, Mak.
Beli mie instan lagi ya?
Bilang sama laki lo ya.
Rumah tangga tuh bukannya camping.
Masa makan mie instan doang.
Pakai nasi kok.
Gue itu lagi sedih.
Nggak nyangka aja kalau bakal di PHP in sama Gita.
PHP itu apa?
Masa lu begitu aja kagak tahu?
Pur, kasih tahu.
PHP itu pemberi harapan palsu.
Terus kalau di php in apa?
Di pemberi harapan palsuin.
Kok kita malah ngomongin arti PHP itu loh.
Curhatnya sama ojak aja ya, saya mau pulang.
Gue lagi banyak masalah.
Kata si Ero lo mau minjem duit buat kontrakan.
Mak sedih sama hidup lo.
Rumah tangga gagal, minjem duit juga gagal.
Hidup lu kagak bakal kayak begini.
Lu harusnya nikah sama si Toib.
Kalau Bunga beneran ngambek terus nggak mau pulang bagaimana?
Biar baru dapat 175.000, tapi udah alhamdulillah banget, Bang.
Kalau besok abang kagak bisa dapetin 325.000 lagi.
Asal kita kagak diusir sama si.
Satu suap lagi.
Gua suap, Deng.
Minta tolong carikan bunga.
Aduh, ada apaan nih?
Bukan hilang, dia itu lagi ngambek, jadi nggak mau pulang.
Iya, kita juga nggak tahu lagi ya mau nyari ke siapa.
Kayaknya saya temenan sama Bunga deh di Facebook.
Bentar ya, saya lihat dulu.
Nah, ini Facebooknya Bunga nih.
Di mana terakhir dia posting.
Nah, tuh temennya Bunga cakep.
Itu temennya dia anak kecil.
Bapak sudah siapkan uang buat kamu daftar ke Jogja.
Aku udah gak tertarik ikut tur ke Jogja lagi, Pak.
Kalau udah selesai, silahkan turun dulu.